Final Liga Champions akan tersaji di Millennium Stadium Cardiff.
Sedangkan Real Madrid juga berusaha untuk mempertahankan gelar juara Liga Champions.
Malam ini akan menjadi duel adu strategi antara Massimiliano Allegri dengan Zinedine Zidane.
Siapakah yang akan memenangkan duel di tanah Inggris Raya?
Kita akan membahasnya bersama mantan pelatih Timnas Futsal Indonesia,
Coach Justinus Laksana dan juga Assistant Managing Director Juara.net Kang Jalu Wirajati.
Hai, selamat siang. Siang.
Ini pertama kita semua sepakat ya kalau Juve dan juga Madrid pantas ada di final.
Kalau saya ya. Iya. Ya. Kenapa, Coach? Karena dari performa tahun ini juga lihat musuh-musuh yang apa namanya mereka hadapi.
Mereka bermain dua-duanya cukup bagus, mereka layak juga lolos.
Jadi saya rasa juga dari sisi squad pemain dua-dua layak masuk final.
Ya, kalau saya juga melihat bahwa ini adalah pertarungan dua kutub yang sangat bertolak belakang Madrid.
Dengan produktivitas gol yang luar biasa di Liga Champions.
Sementara Juventus adalah tim yang paling solid di lini pertahanan.
Tentunya akan menjadi pertarungan yang sangat menarik, makanya mengapa bisa dikatakan duel ini adalah duel akbar.
Nah, itu dia juga yang mau saya tanyakan ke Kang Jalu.
Kan Juve ini tampilnya konsisten sejak fase grup.
Kira-kira apa saja sih yang membuat mereka ini solid sekali?
Ya kalau saya sih melihat satu dibandingkan di 2015 ketika Allegri pertama kali datang.
Ya, dengan komposisi pemain sekarang Juventus adalah semakin pas.
Allegri semakin bisa memaksimalkan pola strategi yang diterapkannya.
Dan selain itu.
Kita melihat bahwa masuknya Dani Alves dari Barcelona ini menambah.
Mengurangi sisi kelemahan Juventus yang biasanya ada di sektor kanan gitu, Sheryl.
Oke, lalu sempat jadi runner up aja di fase grup.
Pasukannya Zidane ini kan akhirnya bisa mengalahkan semua lawan-lawannya mereka dan akhirnya masuk juga ke final.
Meski ada beberapa kontroversi lah ya.
Namun Madrid ini menunjukkan kalau mereka ini layak masuk final ya, Coach Justin.
Ya, saya bilang begitu karena kita lihat bahwa apa namanya yang salah satu faktor utama yang dimiliki oleh Madrid.
Adalah mereka memiliki lapis dua yang memadai.
Jadi pada saat ada beberapa pemain cedera, lapis dua selalu siap bermain.
Di liga mana pun, entah itu di UCL atau di kompetisi lokal ya.
Nah, dan di samping itu para pemain ini tidak terlalu tergantung, menurut saya tidak tergantung oleh 1, 2, 3 pemain.
Praktis semua pemain bisa cetak gol, semua bermain bisa bermain bagus.
Dan pada saat satu pemain tidak bermain bagus, bisa langsung digantikan dengan pemain yang
Maka dari itu saya bilang tahun ini memang sangat layak mereka masuk di Champions, bahkan mereka juga layak untuk menjadi juara di La Liga.
Oke, nah sekarang kita akan lihat head to head antar lini ya.
Di bawah Mister Gawang ini akan ada Buffon dan juga Navas.
Dan kalau kita lihat kira-kira Buffon sebenarnya akan lebih unggul ya dari Navas.
Ya, kalau dibanding dua ini nggak bisa dibandingin kalau menurut saya.
navas benar benar kalah dari segala segi ya

Pun walaupun di backup.
Dengan tiga back yang luar biasa, berapa match lawan Monaco away, lawan Barcelona away, dia tetap harus bekerja keras.
Justru kalau orang bilang pemain penting di Juventus adalah Dybala atau Chiellini, atau untuk saya Buffon.
Karena walaupun mereka memiliki tiga back yang tangguh, tetap lawan memiliki cukup banyak peluang.
Nah, di situ adalah Buffon, dan Buffon memiliki kontribusi luar biasa besarnya atas pencapaian Juve di Eropa.
Bahkan saya bilang kalau seandainya Juve menjadi juara itu untuk saya khusus untuk Buffon.
Ya kita melihat bahwa sebenarnya dari segi pengalaman sangat jauh lah.
Buffon pun, tapi Navas pun sebenarnya dibandingkan Buffon jauh lebih atraktif Navas.
Tapi kembali seperti dikatakan Coach Justin, Buffon ini sebenarnya bukan, kalau bisa kita melihat secara kasat mata.
Buffon ini tidak terlihat spesial bagi seorang kiper dibandingkan Neuer maupun De Gea.
Tapi dia adalah sangat sedikit melakukan kesalahan. Ini yang harusnya memang dimiliki seorang kiper.
Oke, lalu oke, dari kiper.
Kita akan beralih ke lini belakang dulu ya. Kira-kira yang berperan penting di lini belakang nantinya ini akan Bonucci atau Ramos?
Kalau saya bilang tidak bisa ditunjuk satu, dua, tiga orang.
Saya melihat lini belakang Juve lebih canggih, lebih tangguh daripada, lebih solid daripada Real Madrid.
Tapi jangan lupa juga Ramos itu bukan hanya sekedar defender.
Berkali-kali dia sudah membuktikan di detik-detik akhir, di menit-menit akhir bahwa dia bisa meraih 3 poin dengan gol-gol yang diciptakan.
Inilah kelebihan seorang Ramos dibanding center backnya yang dimiliki oleh Juve.
Tapi dari sisi bertahan jelas pertahanan Juve lebih kokoh daripada Madrid.
Ya, jika Ramos memang punya keunggulan dalam hal mencetak gol menit-menit akhir.
Sementara Bonucci atau maupun Chiellini adalah mempunyai kelebihan dalam melepaskan umpan-umpan jarak jauh.
Karena kita lihat secara statistik adalah mereka adalah pencatat long ball terbanyak di Juventus justru dari dua center back ini.
Oke, nah tapi tetap aja ya, saya akan menuju ke striker sekarang.
Kalau kita menuju ke striker, ini ada Dybala, ada Ronaldo.
Ronaldo tentunya mengincar juga the golden shoes-nya dan mengincar lebih tinggi dari Messi mungkin gitu kan.
Kira-kira dari mereka berdua ini akan seperti apa nanti?
Kalau saya bilang Dybala pemain sangat berbakat, usianya juga masih muda dan waktunya itu masih datang.
Dalam arti dia masih berkembang. Sementara Ronaldo sudah berada dalam posisi.

Dia jelas-jelas membuktikan bahwa dia memang layak menjadi salah satu pemain terbaik di dunia.
Maka dari itu kedua pemain ini kalau saya bilang, saya rasa mayoritas juga akan lebih memilih Ronaldo daripada Dybala.
Bukan berarti Dybala jelek.
Betul. Tapi memang Dybala ini justru akan menjadi andalan dari skuad Juventus ya.
Karena apa? Karena Gonzalo Higuain yang sebenarnya menjadi tumpuan utama punya rekor buruk ketika bertanding pada laga final.
Oke lah dia pernah juara di Coppa Italia.
2014 bersama Napoli dan 2011 bersama Real Madrid.
Tapi dia tidak pernah mencetak gol pada laga final.
Mungkin tabu ini yang harus ditanggung renteng dengan Dybala agar beban Higuain mencetak gol tidak terlalu besar.
Tapi Dybala pada saat match tandang dia juga tidak selalu bermain bagus.
Bahkan tidak cetak gol. Beda dengan seorang Ronaldo. Lawan siapa pun, di mana pun dia selalu cetak gol.
Nah, itu yang saya pengen tanya tadi. Apakah kira-kira nanti Ronaldo akan mencetak gol?
Apa namanya? Mungkin dari sisi fisik dia sudah sedikit menurun.
Dalam arti kurang sprint atau dribbling dengan bola.
Tapi ketajaman luar biasa, apalagi kita tahu bahwa Bale tidak bermain sehingga Isco yang bermain.
Dan posisi Isco tidak di sayap kanan tapi lebih ke dalam.
Di belakang Ronaldo dan Benzema.
Benzema ini saya anggap sebagai asistennya Ronaldo.
Di mana dia selalu membuka ruangan atau memberi assist kepada Ronaldo.
Jadi saya tidak melihat.
Kenapa dia tidak cetak gol?
Justru yang menjadi pemain kunci adalah kemungkinan besar Ronaldo.
Saya melihat bahwa dengan tidak hadirnya Gareth Bale justru ini akan membingungkan pelatih Massimiliano Allegri dalam melakukan anti taktiknya.
Karena apa? Biasanya jika memang Bale masuk sudah pasti adalah Ronaldo di kiri.
Ketika Ronaldo di kiri, pasti ketika menggeser Dani Alves sebagai dari fullback menjadi wingback.
Ini untuk bisa meredam Ronaldo.
Tapi dengan masuknya Isco ini pasti Allegri harus melakukan strategi alternatif.
Karena dengan Isco yang bermain lebih ke dalam.
Dan menjadi seorang target man.
Tentu Allegri tidak bisa hanya mengandalkan kekuatan di sektor kanan untuk menahan laju Ronaldo.
Baik, nah kita sekarang akan melihat dulu juga.
Ini akan ada formasi dari Juventus.
Kalau dari perakiraan formasi ini kira-kira permainan mereka nantinya akan seperti apa?
Yang kita lihat sekarang benar-benar adalah formasi yang tepat.
Hanya Dybala berada di belakang Mandzukic dan Higuain.
Memang Mandzukic biasanya berada di atas kertas sebagai winger kiri.
Akan tapi dengan lengthnya jika Juve lebih memilih untuk bermain dengan bola-bola sayap, dia
Dia bisa menjadi striker juga.
Jadi tiga pemain depan Juventus ini bisa dibilang cukup mobile.
Tapi biasanya Dybala berada di belakang kedua striker ini.
Iya, sementara di sektor pertahanan ini memang sejatinya bisa menjadi tiga back.
Namun ketika dalam sisi lain, Chiellini akan pasti akan bisa bergeser menjadi back kiri.
Dan Dani Alves menjadi fullback kanan.
Ini adalah formasi Juventus ketika bertahan.
Ini memang formasi bunglon, tapi ini yang dilakukan Allegri dalam dua pertandingan semifinal.
Dan it works melawan Monaco.
Tapi saya tidak yakin apakah ini bisa berhasil juga ketika melawan Real Madrid.
Karena seperti saya sebutkan tadi, Ronaldo bukan bermain sebagai sayap kiri.
Tapi bermain sebagai seorang target man.
Tapi juga saya lihat apa namanya tekanannya sangat berbeda.
Juve sudah 21 tahun menunggu cup ini. Ya.
Sementara Real Madrid berada dalam peak performance ya.
Dan satu hal lagi, Juve tiap minggu di Liga Serie A mereka tidak mengalami perlawanan yang berkualitas.
Jadi ini pun juga akan menjadi masalah untuk Juve pada saat mereka apa namanya merem menang.
Sementara di Liga Eropa mereka harus lebih bekerja keras.
Dan sementara kalau misalnya kita lihat juga mungkin dari sisi apa namanya mental juga begitu ya.
Si Real Madrid ini kan memang juga ada kucuran dana yang dijanjikan.
Kalau misalnya menang, kalian semua akan mendapatkan sekian triliun.
Dan itu sepertinya juga jadi motivasi yang bagus. It's not an issue. It's
Not an issue. Kalau
Kalau kita lihat tadi satu pemain mendapatkan 22 M ya.
Kalau nggak salah.
Untuk mereka 22 M itu bukan isu.
Karena gajinya sudah ratusan M.
Sudah besar sekali.
Tapi justru untuk pride-nya, bahkan mereka bisa mencetak rekor jika malam ini menang untuk kedua kalinya beruntun.
Dan kita sekarang akan beralih ke perakhiran formasi dari Real Madrid.
Zidane ini tampaknya juga sudah menemukan formasi yang tepat untuk Madrid.
Jadi seperti apa kira-kira gaya permainan Madrid nanti di bawah Zidane?
Ya, kalau saya melihat, kita lihat seperti di ini.
Ini adalah formasi yang ditentukan Zidane ketika Gareth Bale.
Yang menarik adalah seperti kata Coach Justin, para pelapis Madrid selalu bermain luar biasa.
Kita tahu bahwa sebelum laga semifinal sebenarnya Casemiro bermain sangat dominan ketika menjaga lini tengah Real Madrid.
Namun pada laga semifinal kita melihat kehadiran Isco begitu luar biasa.
Dia tidak hanya sebagai penyeimbang antara sektor tengah dan sektor depan.
Tapi dia juga bisa menjadi beberapa kali coming from the blind side.
Dan itu terbukti ketika mencetak gol melawan Atletico.
Tapi kita ketika melawan Juventus, saya rasa Casemiro tetap akan memegang peran penting.
Dan dia akan menjadi.
Tembok pertahanan pertama bagi Real Madrid.
Ya, saya rasa kalau kita melihat line up ini bisa dibilang sangat ofensif ya.
Jadi kemungkinan besar Casemiro lebih bermain sebagai murni DM.
Karena di sini ada tiga pemain penyuplai bola yang bisa melakukan penetrasi pada saat mereka mendapatkan ruang.
Apalagi kita tahu bahwa Modric sangat skillful, Kroos lebih box to box.
Isco bisa dibilang tidak bisa bertahan.
Jadi mereka juga harus berhati-hati.
Bahwa Juve sangat kuat dari sisi counter attack.
Maka dari itu awal-awal berjalannya match ini akan menjadi match yang berhati-hatilah.
Kasarnya begitu. Sehingga seperti yang tadi Jalu katakan, Casemiro bisa menjadi memperkuat menjadi back ketiga di depan Varane dan Ramos.
Dan di sisi lain juga dua orang fullback ini juga harus berhati-hati.
Kita lihat bahwa di situ ada Mandzukic dan juga Dybala.
Mandzukic mungkin tidak memiliki kecepatan.
Tapi dia bisa menjadikan bola pantul ketika Bonucci maupun Chiellini melepaskan bola-bola jauh.
Ini harus diwaspadai oleh Marcelo dan juga Danilo.
Oke, sementara itu tapi untuk antara Isco dan juga Gareth Bale, kira-kira siapa yang sebenarnya lebih kuat di situ?
Ya, kita tidak melihat bisa head to head ya.
Kalau jika memang diterapkan sebagai seorang gelandang serang, saya rasa Isco punya nilai lebih yang jauh di atas Gareth Bale.
Karena kita sudah dibuktikan pada laga semifinal dia bermain luar biasa.
Tapi sementara Gareth Bale tentu ada motivasi luar biasa.
Jika memang Zidane harus mengubah formasi menjadi 4-3-3, Gareth Bale lebih pantas dimainkan.
Tentu akan sangat riskan jika dimainkan untuk laga sepenting final Liga Champion.
Oke, baiklah. Jadi seperti laga malam hari ini akan menjadi seru sekali ya.
Penantian 21 tahun, kemudian ada yang sedang dalam peak-peaknya juga. Ya, Coach Justin?
Ya kalau saya bilang sih sangat sulit untuk diprediksi ya.
Karena ini sebuah final dan semua tergantung individual error.
pada saat ada satu tim melakukan penelitian

Setengah individual error itu bisa fatal.
Mereka hanya butuh satu gol.
Dan kalau dilihat dari segala faktor, tekanan dan lain-lain, skill.
Saya toh tetap lebih sedikit mengunggulkan Real Madrid.
Oke, sementara untuk pertemuan antara Dani Alves dan Marcelo ini akan seperti apa, Coach? Iya. Kang Jalu, silakan. Oh iya. Ya, Jalu.
Kalau saya melihat ini akan menjadi sangat menarik.
Karena sebenarnya Dani Alves saat ini tercatat sebagai pemain yang paling sering mengalahkan Real Madrid.
Karena memang dia sudah sekitar 22 kali.
Kali memenang melawan Real Madrid dan dia akan mengincar kemenangan tambahan.
Tapi kita melihat bahwa Marcelo ini kan sangat berbeda karakter dengan Dani Alves.
Yang menjadi persoalan seperti kita bahas sebelumnya.
Marcelo ini tidak boleh bermain terlalu ofensif.
Karena ada ruang yang sangat lebar antara dia dengan Ronaldo di depan.
Ini yang bisa dieksploitasi oleh seorang Dani Alves.
Karena kita tahu dalam pertandingan semifinal, Alves kerap mengirimkan umpan-umpan silang yang menjadi santapan Higuain maupun Dybala.
Ini yang harus diwaspadai.
Kalau saya bilang Marcelo harus menonton pertandingan pada saat Neymar bertemu dengan Alves.
Di sana benar-benar Neymar kasarnya takut sekali dengan seniornya.
Dan bermain sangat buruk sekali.
Nah, ini harus dihindari.
Marcelo dan Alves bisa dibilang dua pemain senior.
Dan saling tidak takut.
Jadi saya rasa justru sayap ini akan menjadi apa namanya sisi yang sangat penting untuk kedua tim ini.
Oke, terakhir berarti prediksi skor Kang Jalu dan Coach Justin.
Kalau saya bilang sama seperti tahun 97 1-0 buat Madrid.
Kalau saya mungkin kan pada tahun 97 itu adalah Juventus yang diunggulkan.
Dan Madrid menang 1.
Saat ini Madrid yang diunggulkan, jadi Juventus yang menang 1-0.
Berarti itu ya.
Nanti kita harus lihat akan seperti apa tentunya pertandingannya.
Dan mungkin minggu depan bisa kita bahas lagi.
Terima kasih Kang Jalu dan juga Coach Justin sudah datang ke sini. Sama-sama.